Satu kata untuk menggambarkan perasaan Febri Arwansyah saat ini.
Murid SMK Negeri 1 Pangkalan Baru, Kabupaten Bangka Tengah ini.
Terpilih menjadi calon Paskibraka 2023 tingkat nasional.
Mewakili Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Bagi Febri, pencapaian dari buah kerja kerasnya ini merupakan prestasi.
Pengalaman sekaligus hadiah terindah.
Di SD saya mulai ikut baris berbaris, lanjut ke SMP.
Nah, di kelas 9 itu saya udah siapin diri saya untuk ke tes di SMA-nya nanti.
Nah, kebetulan tahun ini ada pembukaan.
Nah, di situ saya bisa mewakili Kabupaten Bangka Tengah untuk ke seleksi tingkat provinsi dan nasional.
Itu yang diwakilinnya itu 4 pasang.
Itu yang lolos cuma.

Sekaligus pengalaman dan hadiah buat Kabupaten Bangka Tengah.
Karena Kabupaten Bangka Tengah itu belum pernah sama sekali selama 20 tahun masuk ke nasional.
Pencapaian yang telah Febri raih tidak lepas dari doa orang tuanya.
Bagi Febri, ayah ibunya adalah sosok pejuang yang sebenarnya.
Harapan Febri mungkin bisa tercapai impian segala keluarga.
Harapan orang tua dan moga masalah-masalah yang ada di keluarga saya.
Semoga terselesaikan dan semoga menjadi sejahtera.
Ke depannya bisa bersatu lagi kepada keluarga dan bertemu lagi sama keluarga.
Febri merupakan anak kedua dari pasangan Iwan Susanto dan Isda Lestari.
Mereka tinggal di rumah bantuan perusahaan tambang milik negara.
Di Kelurahan Dul, Pangkalan Baru, Kabupaten Bangka Tengah.
Sehari hari, Iwan mencari nafkah sebagai buruh serabutan.
Sedangkan Isda adalah ibu rumah tangga.
Sesekali, ibu dua anak ini turut membantu ekonomi keluarga menjadi pengasuh anak.
Kadang di bangunan gitu, kadang-kadang potong kayu, bantu-bantu.
Kadang-kadang ini campur rumput, rumput kadang. Dan lain sebagainya.
Sebagainya dulu lah, bantuan gitu.
Oh ya bangga kalau gitu, kalau dia mendapatkan juara Paskibraka ke Pulau Bangka Belitung itu bangga ya.
Berkeinginan apa nama jadi polisi ade.
Jadi kata ibu, mak restui, kata mak. Jadi polisi.
Iwan mengaku keberhasilan Febri adalah sebuah kebanggaan.
Sekaligus bukti bahwa latar belakang ekonomi bukan penghalang.
Menjadi calon paskibraka tingkat nasional.
Meski demikian, bersyukur dan rendah hati adalah pesan yang selalu disematkan kepada sang buah hati.
Apa pun status sosialnya, anggota Paskibraka adalah putra-putri pilihan terbaik bangsa.
Yang tidak pernah kena lelah demi membanggakan orang tua dan negara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.